Stroke kini menjadi penyakit paling mematikan setelah penyakit jantung dan diabetes.
Menurut data dari Riset Kesehatan Dasar Kementerian Kesehatan RI tahun 2018 menyatakan,
Tiap 1.000 orang di Indonesia, 12 di antaranya terserang penyakit stroke. 75%
Neurolog dari Rumah Sakit Pusat Otak Nasional Arif Rahman Kemal mengatakan,
Tindakan preventif atau pencegahan dan promotif merupakan hal penting sebagai langkah awal deteksi dini penyakit stroke.
Pengendalian pola makan menjadi kunci hidup sehat.
Dianjurkan harus mengetahui berapa kalori yang didapatkan dari makanan yang dikonsumsi.
Yang kedua adalah jika kita sudah mengetahui anggota keluarga kita memang punya faktor risiko.
Kita juga udah mulai sadar diri untuk mulai memeriksakan diri ke dokter.
Caranya seperti apa? Apakah kita satu memang kita punya faktor-faktor risiko tersebut nggak sih sebenarnya?
Apakah kita punya diabetes, apakah kita punya hipertensi.
Apakah kita punya faktor risiko jantung kalau di keluarga itu ada.
Itu salah satu faktor risiko yang paling mempengaruhi terhadap kemungkinan terjadinya stroke di kemudian hari.
Stroke tidak hanya menyerang usia tua, tapi usia muda juga bisa berpeluang mengalami serangan stroke.
Arif Rahman Kemal menambahkan stroke yang terjadi pada usia muda harus diatasi gangguan yang dialami.
Seperti gangguan pembuluh darah kecil di otak, pembuluh darah besar di leher,
Gangguan di jantung atau di dalam darah, seperti gangguan imunologi atau autoimun.
Para ahli syaraf dari Rumah Sakit Pusat Otak Nasional mengatakan,
Protokol penanganan orang dengan serangan stroke.
Harus dilihat empat hal penting yang disingkat dengan FAST.
F untuk face dropping, dilihat apakah ada tanda asimetris atau mulut mencong.
Kemudian A untuk arm weakness, dilihat apakah ada tangan yang jatuh lebih cepat.
Ataupun juga kaki yang diseret pada saat melangkah.
Kemudian S, speech difficulty, kesulitan berbicara.
Apakah dilihat ada tanda pelo pada saat berbicara?
Dan T untuk time is bring.
Pasien atau orang dengan penyakit stroke harus secepatnya.
Segera dibawa ke rumah sakit terdekat.
Arman Helmi, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.